Kasihan sama kamu, Ndra. Kamu kehilangan anak dan istri kamu dalam waktu yang bersamaan. Maafin Mbo ya, Ndra ya. Waktu itu Mbo nggak bisa nyelamatin anak dan istri kamu. Pasti kamu sangat terpukul atas kejadian itu, Ndra.
Bapak bilang sama aku yang meninggal itu hanya ibu.
Nontalita ikut bahagia untuk kita berdua.
Tapi sebenarnya aku tuh nggak enak sekali sama Nontalita.
Nontalita itu sahabat aku, Raka.
Ya, aku rasa kamu nggak usah ngerasa.
Nggak enak kok.
dia udah meninggal

Dia udah bikin aku patah hati dan.
Aku udah sangat kecewa sama dia.
Tapi Nontalita itu kan sahabat aku.
Aku tahu, tapi aku juga udah gak ada perasaan apa-apa lagi sama dia.
Dan aku pengen.
Hari ini, besok, dan besoknya lagi.
Dan besok-besoknya lagi dan seterus-terusnya.
Kamu ada di samping aku.
Ya, Talita pasti ngerti kok.
Udah, jangan ngomongin tentang ini lagi ya.
Aku nggak mau.
Nanti malah bikin.
Aku kehilangan kamu lagi.
Udah malam, aku jalan dulu ya.
ada yang ketinggalan
Ini buat ucapan terima kasih lagi karena kamu udah mau jadi pacar aku lagi.
Aku nggak usah nangis. Aku.
Gak perlu nangis.
Kenapa aku harus nangis coba?
Kenapa aku harus sakit hati ngeliat mereka berdua?
Kenapa sekarang aku ngerasa kehilangan dia?
Ada yang tahu nggak hari ini hari apa?
Hari Rabu kali, Nek.
Tanggalnya tanggal berapa?
Tanggal 15 itu ada apaan sih?
Ada apa, Nek?
Tanggal 15 ini kan hari ulang tahunku.
Ya, mah, mah.
Tenang, tenang, kita nggak lupa kok ya.
Tunggu sebentar ya.
Tiup lilinnya.
Yaudah ya, Nek, aku jalan dulu ya.
Udah lah, masa cemberut mulu sih, Nek.
Hah? Masa cuma tiup lilin doang?
Kamu tahu kan nenek ini udah tua.
Umur nenek tinggal berapa tahun lagi?
Masa nggak ada yang kasih kado?
Kado mah gampang, Nek.
Nanti deh setelah aku pulang dari rumah sakit.
Aku bawain kado buat nenek spesial.
Apa kadonya? Berlian, intan, pulau.
Ah, itu mah gak ada apa-apanya, Nek.
Lebih dari itu. Pokoknya Nona udah dapat kado itu.
Nenek pasti senyum mulu.
Nanti aja, nanti aja ya.
Jalan dulu ya, Nek.
Seharian ini Bapak pasti capek kerja di tempatnya Satria.
Makan di sini nih.
Murah, pasti enak.
Bu, makan, Bu.
Kamu Hendra kan?
Yang waktu itu nolongin istri kamu melahirkan.
Tolong, Pok. Istri saya mau melahirkan.
Aduh Hendra, ini bayi kamu sungsang.
Iya, kamu ingat?
Mau makan apa?
Itu aja, pakai telur.
Enggak, Bu, cuma mau kasih tahu.
Nanti siang ada rapat ya, Bu?
Ibu nanya, ibu bikin salah.
Sekarang Ibu lihat bapak saya.
Ya ampun, kenapa tuh dia?
Kenapa? Ibu nanya kenapa?
Itu karena ibu kok.
Ibu yang bikin bapak saya jadi seperti ini, Bu.
Kayaknya aku nggak bisa nunda lagi.
Aku harus datang dan menemui Cahaya sekarang juga.
Aku harus jelaskan masalah kemarin itu.
Pasti deh si Hendra sialan itu sudah memutarbalikan fakta.
Kalau nggak, mana mungkin Cahaya bisa semarah itu sama aku.
Jelas-jelas kalau si Hendra itu sudah mencuri barang-barangku.
Pokoknya saya nggak mau tahu. Kalian tuh kalau kerja yang benar dong.
Ya, udah sekarang kalian pergi.
Bu, Bu, Ibu.
Ya, ada apa? Sebentar.
Ibu ini kepala cleaning service kan?
Cleaning service yang namanya Cahaya ada di mana ya, Bu?
Eh, tunggu. Nggak ada di mana-mana bagaimana sih ibu ini?
Aduh, Ibu, please deh. Cahaya udah keluar alias out. Tahu nggak out?
Kalau Cahaya sudah tidak kerja di rumah sakit, lalu bagaimana aku bisa ketemu sama Cahaya?
Beberapa tahun yang lalu, Mbok pindah ke Jakarta.
Adu nasib lah. Ya, buka warung nasi seperti ini.
Kamu sendiri bagaimana, Ndra?
Sejak kematian istri dan bayi kamu, apa kamu sudah menikah lagi?
Sampai sekarang kamu nggak mau nikah lagi.
Tapi kalau ingat kejadian yang lalu, Mbok tuh kasihan sama kamu, Ndra.
Kamu kehilangan anak dan istri kamu dalam waktu yang bersamaan.
Waktu itu, Mbok nggak bisa nyelamatin anak dan istri kamu.
Pasti kamu sangat terpukul atas kejadian itu, Ndra.
Orang itu bicara apa sih? Kok dia bilang dia yang bantu persalinan ibu?
Tapi kenapa dia bilang kalau istri dan bayinya Bapak sudah meninggal?
Aku ini kan masih hidup.
Bapak bilang sama aku yang meninggal itu hanya ibu.
Tapi kenapa pembicaraan mereka sekarang beda?
Namanya udah takdir.
Mau dibagaimanain lagi?
Semoga almarhum istri dan anak saya sekarang bisa tenang.
Bapak juga mengakui kalau istri dan bayinya Bapak sudah meninggal.
Kalau gitu, aku ini anaknya siapa?
kalau misalnya kamu gua